Komunitas Miracle Walking setiap 2 pekan sekali mengajak masyarakat untuk berjalan secara benar di kawasan Car Free Day Dago, Kota Bandung.
Komunitas yang mulai mengajak warga sejak Juni 2017 ini mendapat sambutan yang positif.
Warga mulai ikut bergabung untuk terapi berjalan secara benar.
Jalannya benar itu tubuh kita tuh harus cukup sejajar kedua kakinya dengan lebar selebar tulang panggul. Bagi pada laki-laki.
Saat melangkah itu berjarak setengah panjang kaki kita.
Berat tubuh kita itu tepat saatnya ada di belakang atau ada di depan.
Erma Elias sudah mengikuti terapi berjalan sejak 2014.
Dengan berjalan secara benar, Erma merasakan kondisi tubuh dan kesehatannya lebih baik.
Jadi kalau dulu kan saya jalan biasa, saya nggak ngerti tekniknya.
Nah, pada saat itu saya sering capek, kena flu juga.
Cepat gitu kan.
Tapi sekarang setelah saya rutin ikut, flu itu bisa dihitung dengan jari selama setahun ini.
Dari hasil pengamatan komunitas Miracle Walking, kebanyakan orang berjalan secara tidak benar.
Contohnya kedua kaki terbuka atau menutup.
Ada juga yang dihentakkan, ada yang ditekan ke lutut, ada yang ditekan ke pinggang.
Sehingga postur tubuh banyak mengalami masalah tulang belakang, sendi, dan penyakit dalam.
Pompa ya, lagi kita pompa. Ya. Ya, jika Anda selama
Selama ini merasakan lelah atau gampang sakit atau tidak nyaman dengan.
Jangan cara berjalan Anda itu tidak benar. Nah,
Badan Anda.
ambil yang be waro
Menurut konsultan ortopedi dan traumatologi Rumah Sakit Borromeus Bandung,
Dengan berjalan akan melibatkan banyak sendi.
Tidak hanya tumit, tetapi lutut, tulang panggul, tulang belakang, tulang leher, dan punggung.
Dengan kita berjalan, yang pertama aja aliran darah pasti lebih lancar.
Kemudian di situ pompa jantung segala pasti lebih lancar. Kemudian sirkulasi.
Udara di paru segala pasti meningkat.
Dan otomatis aliran darah ke otak dan sebagainya pasti otomatis akan membaik gitu.
Dengan olahraga, dengan berjalan ataupun berlari, apa pun itu.
Pasti berpengaruh terhadap organ yang lain.
Berjalan yang efektif adalah jalan yang efektif secara biomekanika.
Itu berjalan tanpa menggunakan energi terlalu besar.
Dan tidak membebani sendi-sendi yang dapat menimbulkan masalah baru.